Kita masuk ke berita pertama, pemerintah berencana untuk menaikkan tarif cukai rokok pada tahun depan.
Kenaikan tarif cukai rokok ini sejalan dengan kenaikan target penerimaan cukai rokok sebesar 149 triliun rupiah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Bea dan Cukai mengatakan,
Namun pemerintah masih mengkaji berapa tarif cukai rokok pada tahun mendatang.
Kajian ini berdasarkan aspek kesehatan, tenaga kerja, dan penerimaan negara.
Wacana kenaikan harga eceran rokok menjadi 50.000 perbungkus didukung penuh oleh Komisi Nasional Pengendalian Tembakau.
Padahal ongkos produksi per batang hanya sekitar 300 sampai 350 ribu.
Maksud kami 300 rupiah.
Padahal kematian akibat rokok di Indonesia mencapai sekitar 300 ribu orang per tahun, lebih tinggi dari kematian akibat alkohol.
Yakni di angka 100 ribu orang.
Apalagi dari segi belanja negara, pemerintah harus mengeluarkan dana sekitar 350 triliun rupiah untuk mengatasi penyakit akibat rokok.
Sementara pendapatan cukai rokok hanya di angka 150 triliun rupiah tahun ini.
Bahkan menurut Komnas Pengendalian Tembakau, masyarakat miskin masih membelanjakan penghasilannya untuk rokok sebagai prioritas kedua setelah beras. Ya.
Jadi memang sasaran yang diusulkan oleh UI itu mengurangi jumlah perokok, samping menambah pendapatan negara tentu.
Jadi kalau ditanyakan apa visible atau tidak mungkin atau tidak.
Kalau mungkinnya mungkin saja kalau pemerintah memang mau putuskan naikkan harga 50.000.
Visible untuk menurunkan jumlah perokok, ya visible, itu efektif biasanya.
Kabar yang menyebutkan produsen rokok bakal menaikkan harga jual produknya hingga Rp50.000 perbungkus.
Diyakini akan menguntungkan pabrikan rokok ilegal.
Mereka bisa melego harga rokok lebih murah karena tidak membayar cukai ke negara.
Dilansir cnnindonesia.com,
Salah satu produsen rokok terbesar di Indonesia, yakni PT HM Sampoerna, menegaskan tidak berencana menaikkan harga rokok sampai hingga harga Rp50.000 per bungkus.
Seperti yang ramai diperbincangkan di media sosial.
Karena selain hanya akan menggerus penjualan, wacana itu juga akan merugikan petani tembakau sampai ke pedagang rokok kecil yang selama ini membantu penjualan perusahaan.
Apalagi dengan tingkat tarif cukai hasil tembakau yang berlaku saat ini.
Negara sudah dirugikan hingga 9 triliun rupiah oleh peredaran rokok ilegal.
Karena mereka tidak membayar cukai.
Hasil studi yang dilakukan beberapa universitas di Indonesia.
Perdagangan rokok ilegal saat ini telah menguasai 11,7% pangsa pasar rokok nasional.
Pro kontra beragam ekses jika harga rokok dimahalkan telah mencuat di kalangan publik.
Meski baru berupa wacana ataupun kajian.
Di sejumlah negara maju, rokok memang telah lama berharga mahal.
Office of Drugs and Crime mengeluarkan data 7 negara dengan harga rokok termahal di dunia.
Dan berikut kita lihat daftarnya.
Pada peringkat 7 ada Prancis, harga rokok Rp116.000 perbungkus.
Memicu protes dari beberapa warga Prancis.
Dan di peringkat berikutnya itu peringkat ke-6.
Ada negara Kanada yang menetapkan harga rokok 121.842 per bungkus.
Dan pemerintah Kanada menerapkan pajak.
Yang sangat besar untuk satu bungkus rokok.
Peringkat selanjutnya, negara Islandia menerapkan harga rokok ekuivalen dengan Rp125.131 perbungkusnya.
Di Islandia, rokok menjadi salah satu barang yang diawasi sangat ketat oleh pemerintah.
Lalu Inggris berada di urutan keempat.
Inggris menetapkan harga rokok di kisaran Rp161.184.
Untuk itulah warga Inggris sering membeli rokok di negara-negara lain.
Dalam setahun terakhir,
Dan di posisi ketiga ada Norwegia dengan harga rokok yang perbungkusnya mencapai Rp190.526.
Norwegia bukanlah tempat yang banyak perokok.
Namun di sana rokok menjadi barang yang mahal.
Selanjutnya ada negara Selandia Baru dengan harga rokok Rp193.026 perbungkusnya.
Pajak untuk rokok di negara ini terus-menerus naik.
dan hal ini yang menarik
Hal ini yang menyebabkan para perokok di sana akhirnya memilih untuk berhenti.
Dan yang terakhir, negara dengan harga rokok termahal di dunia adalah Australia.
Negara kanguru ini menerapkan harga Rp211.973 per bungkusnya untuk satu bungkus rokok saja.
Harga per batang rokok pun bisa mencapai 1 dolar Amerika atau sekitar 13.000 rupiah per batang.
Dan banyak warga Australia yang akhirnya memilih untuk berhenti merokok.
Ya, rencana pemerintah menaikkan harga rokok.
pemimpin perusahaan indonesia mencapai harga rokok yang mencapai rp dua puluh per bungkus

Telah menimbulkan pro dan kontra di kalangan masyarakat.
Banyak yang setuju dengan rencana kebijakan tersebut.
Tapi tak sedikit pula yang menentang keras dari berbagai perspektif.
Adalah Pusat Kajian Ekonomi dan Kebijakan Publik Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Yang mengungkap sebuah studi tentang cara mengurangi jumlah perokok di Indonesia.
Studi ini mengungkap kemungkinan perokok akan berhenti merokok jika harganya dinaikkan dua kali lipat dari harga normal.
Dari segi kesehatan, rokok memang dianggap sebagai ancaman serius yang menurunkan kualitas kesehatan masyarakat.
Bahkan bisa mengakibatkan kematian.
Jumlah perokok di Indonesia juga tergolong tinggi.
Menurut data dari Badan Kesehatan Dunia WHO.
Jumlah perokok aktif di Indonesia pada tahun 2015 mencapai 60 juta orang.
Dan diperkirakan akan terus meningkat.
Menjadi 90 juta orang pada tahun 2000.
Wacana kenaikan harga eceran rokok menjadi Rp50.000 perbungkus didukung penuh.
Oleh Komisi Nasional Pengendalian Tembakau.
Komnas Pengendalian Tembakau menilai saat ini cukai rokok lebih rendah dari alkohol.
Padahal kematian akibat rokok di Indonesia mencapai sekitar 300 ribu orang per tahunnya.
Lebih tinggi dari kematian akibat alkohol di angka 100.
bahkan menurut komnas pengendalian tembakau

Menurut Komnas Pengendalian Tembakau.
Masyarakat miskin masih membelanjakan penghasilannya untuk rokok sebagai prioritas kedua setelah beras.
masyarakat miskin masih membelanjakan penghasilannya untuk rokok sebagai prioritas kedua setelah beras
Saran yang diusulkan oleh UI itu mengurangi jumlah perokok.
Samping menambah pendapatan negara tentu.
Jadi kalau ditanyakan apa visible atau tidak, mungkin atau tidak.
Kalau mungkinnya mungkin saja kalau pemerintah memang mau putuskan naikkan harga 50.000.
Visible tergantung dari lihat kita dari mana.
Namun usulan ini ditentang oleh banyak pihak yang menggantungkan diri dari industri rokok.

Bisa menghancurkan bisnis industri rokok di Indonesia.
Menurut data dari Komisi Nasional Penyelamat Kretek,
Terdapat 30 sampai 35 juta orang yang bekerja dalam rangkaian industri ini.
Termasuk sekitar 3.800 pabrik rokok.
Masyarakat dengan ekonomi menengah ke bawah menilai Rp50.000 untuk.
masyarakat dengan ekonomi menengah ke bawah menilai lima pabrik rokok
Di kalangan ini sudah puluhan tahun merokok. Masyarakat pun.
Meminta pemerintah.
Ya, usia 17 udah mulai merokok. Kalau memang merokok betul-betul fungsinya untuk
Mengurangi para.
Jalur rokok.
Ya kalau sekalian ada usulan gitu, mending lebih baik pabriknya aja yang ditutup sekalian, Mas.
Daripada harga dinaikkan nanti orang-orang yang udah pecandu rokok dengan ekonomi menengah ke bawah untuk beli rokok seharga itu kan terlalu berat.
Sebenarnya sih senang-senang aja.
Di samping sehat suaminya, terus pengeluaran untuk saku suami juga nggak berat.
Tapi ya kasihan pegawai-pegawai yang kerja itu, Mas. PHK-nya kan otomatis banyak itu.
Omsetnya dari rokok itu kan lumayan juga.
Kalau buat negara kan pajaknya kan tinggi, lumayan bisa bantu sih sebenarnya.
Cuman untuk kesehatan, dari segi kesehatan tuh kurang bagus.
Persoalan rokok memang menjadi perdebatan yang tidak pernah habis.
Pertentangan antara faktor kesehatan, ekonomi, dan juga budaya selalu bergesekan tak berkesudahan. Budi Adiputro, CNN Indonesia.